Tasik udah gede. Eh, temen gue banyak dari Tasik, bener-bener lu.
Mungkin rezekinya setelah lu main di ini kali ya.